Berikut ini untuk keluarga yang akan kami hadirkan berikut ini mungkin untuk mengajarkan anak berpuasa bukan lagi zamannya ya.
Udah lewat, Lewat. Anak-anak udah gede.
Udah gede semua. Kita akan lihat bagaimana suasana sahur yang ada di kediaman salah satu musisi besar Indonesia, ada Mas Addie MS.
Boleh dong, Bud.
Langsung saja kita akan menuju ke rekan kita, ada Vina Simanjuntak di sana sudah bersama keluarga Adi.
Untuk melewati makan sahur, saya yakin menu sahurnya hari ini cukup menggugah selera.
Karena saya juga belum sahur ini, sebentar lagi mau sahur.
Ya, selamat pagi Budi dan Tiffany.
Ramadan adalah bulan yang sangat dinantikan oleh seluruh umat muslim di seantero Indonesia.
Tak terkecuali bagi musisi muslim di tanah air.
Terkenal sebagai konduktor dan penata musik.
Kondang di tanah air. Addie MS merupakan salah satu inspirator yang ada di Indonesia.
Saat ini saya sudah berada di kediaman Addie MS beserta keluarganya.
Saya akan mengajak Budi dan Tiffany juga pemirsa untuk melihat bagaimana keseruan sahur di keluarga Addie MS beserta anak-anaknya. Mari.
Mas Edi, aduh sepertinya enak banget ini sarapan sahur ya, sahur yang dihidangkan hari ini.
Kira-kira menu apa yang menjadi favorit sahur untuk Mas Adi dan keluarga Mas?
Kalau aku sahur biasanya tadi buah dulu, selalu buah. Minum dulu, minum.
Terus buah, habis itu sayur, habis itu baru.
Biasanya nasi biasa lah.
Kali ini ada makaroni dekat Lebaran, kita udah mau uji coba pakai ketupat.
Ketupat selalu ya Mas ya.
Ini menu menu andalan yang setiap harinya ada di meja makan untuk sahur atau bagaimana, Mas?
Ganti-ganti tergantung Memes, Memes yang menentukan. Kita tinggal terima jadi.
Wah, kalau Mbak sendiri ini masakannya dimasak sendiri atau memang dibantu oleh
Asisten rumah tangga.
Iya, biasanya sih yang masak memang Bude, asisten saya, dia orang pintar masak.
Tapi juga tadi saya sempat beli ini sayur ini di restoran Padang. Soalnya kan ada cocok jodoh ketupat gitu.
Ya hari ini juga ada mie ayam pop nih kesukaannya Kevin.
Nah, kalau Tristan sukanya Caesar suka apa aja semuanya berarti ya.
Sayur semua, dan itu ada makaroni juga makanan kesukaan Kevin, Adi sama Tristan.
Berarti gabungan antara nasional dan internasional ya, Mbak.
Ya. Bonus biar nggak bosen.
Saya boleh gabung nggak sih? Berhubung.
Mas, saya ingin tanya, kira-kira kebiasaan apa sih yang Mas Adi dan keluarga yang biasa lakukan di bulan Ramadan yang mungkin tidak dilakukan di bulan-bulan yang biasa, Mas?
Ya, yang nggak biasa pasti makan jam segini.
Dan biasanya kalau hari hari biasa nggak sering kita bisa berempat makan di satu meja gitu.
Kalau waktu mereka masih kecil kan gampang ya, ayo makan, ayo makan.
Kalau sekarang yang satu kuliah di BSD, Prasetiya Mulya dia kos.
Terus Kevin juga kadang tinggal di sini, kadang di mana.

Pokoknya ya kadang manggung sorry.
Kevin kadang-kadang manggung di luar kota atau syuting-syuting.
Kalau Tristan kan kuliah di Prasetiya Mulya.
Kalau saya sih selalu ada.
Selalu ada buat mereka.
Yang spesial kalau udah Ramadan, Lebaran, ya kumpulnya itu bersama keluarga itu yang.
Kebersamaan itu ya Mas ya.
Tentukan. Di zaman sudah tentukan.
Misalnya jam 3.
sampai jam 5 pagi atau jam 6 sore sampai jam 8.
Itu kan udah pasti.
Artinya setiap sahur dan berbuka selalu berkumpul ya Mbak ya?
Nggak selalu juga sih.
Mas Adi, saya kembali ke Mas Adi nih.
Mas Adi sebagai konduktor kondang ya di tanah air.
Dan juga penata musik yang wahid ya.
Kira-kira ada tidak, Mas, yang bisa membedakan untuk bulan Ramadan tahun ini dengan Ramadan sebelum-sebelumnya, Mas?
Bagi Mas Adi?
Ya, kebetulan Ramadan ini.
Setelah atau baru saja kita mengalami dinamika politik negeri kita yang cukup dahsyat di pilkada kemarin.
Ini Ramadan jadi mempunyai arti sendiri kali ini ya.
Yang kemarin kita wah wah wah wah, wah gitu.
Nah, sekarang bagaimana kita lebih khusyuk, lebih ke hal-hal yang spiritual.
Lebih ke hal-hal yang.
Beribadah, lebih apa.
Bukan ngomongin soal hablum minannas tapi lebih hablum minallah gitu ya.
Jadi kontras dengan.
Mestinya kontras dengan kehidupan sehari-hari yang biasanya.
Sekarang kita khusyuk beribadah gitu.
Lebih meningkatkan ibadah kita gitu.
Jadi buat saya lebih spesial jadinya.
Lebih kontras dengan kehidupan sehari-hari biasanya.
Dan ini yang membedakan Ramadan tahun ini dengan Ramadan sebelum-sebelumnya bagi Mas Adi.
Iya, kelihatannya begitu.
Kalau di keluarga sendiri ada tidak yang membedakan Ramadan tahun ini dengan Ramadan sebelum-sebelumnya?
Mungkin yang sebelumnya tidak bisa berkumpul, tahun ini bisa berkumpul seperti apa?
Nah. Kalau misalnya.
Lebaran tahun lebaran lagi.
Ramadan tahun ini sih.
Aku lebih jarang lagi di rumah.
Soalnya kan dari kemarin kan di apa namanya Prasetya Mulia.
Ngekos di sana.
Jadi paling kalau misalnya kayak gini-gini tuh biasa jadinya weekend gitu.
Ya agak sedih sih jauh dari rumah.
Kita semua kangen sama Tristan soalnya dia anak kos.
Kalau untuk aktivitas lebarannya sendiri ini seperti apa?
Akankah ada sesuatu yang spesial?
Di tradisi Lebaran tahun ini atau biasa saja seperti apa, Mas?
Lebaran biasanya yang kita mengawali dengan sholat Id bersama.
Di tempat yang berdekatan dengan makam ayah saya.
Yaitu di Tanah Kusir.
Nyekar habis itu.
Terus habis itu biasanya.
Lebaran di rumah ibunya Memes.
Tetapi tahun ini baru pertama kali kita akan berlebaran pagi hari.
Giliran di keluarga Memes.
Tanpa ibunda tercinta.
Karena baru wafat beberapa bulan yang lalu.
Jadi nggak tahu ini pasti suasananya lebih mengharukan ya. Agak mengharukan.
Nah, habis itu istirahat sebentar.
Ke keluarga saya biasanya.
Sungkeman ya Mas ya, tradisi sungkeman.
Yang belum Ponakan yang belum nikah.
Terus sungkeman ya.
Sebenarnya saya lebih ke silaturahmi.
Karena kadang setahun sekali kita bahkan ketemu sama keluarga terdekat kita gitu.
Ini rahasia keluarga sih sebenarnya.
Tapi saya ingin mempertanyakan langsung ya.
Kira-kira siapa sih di antara kedua pria tampan di depan saya ini?
Yang susah sekali untuk puasa dari dulunya, Mas.
Nggak ada, mereka berdua.
Nggak tahu, dari kecil senang puasa gitu.
Jadi paling kalau kecapean syuting, pernah Kevin syuting.
Terus panas seharian itu ya.
Karena kerja dan kalau diterusin.
Bahaya buat kesehatan.
Ya apa boleh buat.
Tapi ntar dia bayar di setelah Ramadan.
Tapi umumnya ya senang senang.
Dari umur berapa?
Nggak tahu dari puber.
SD udah.
Dari SD mulai puasa.
Cuman memang dulu bertahap sampai kelas 2 tuh kalau nggak salah masih belajar setengah hari.
Terus ada yang full full hari gitu.
Ya, tapi yang penting udah lumayan lah.
Yang penting mereka udah niat, udah belajar niat.
Terus ibadahnya juga lebih ditingkatin.
Gitu maksudnya. Soalnya emang manfaatnya kan kalau puasa tuh yang kayak apa namanya?
Membersihkan pencernaan ini di detox ya.
Jadi sesuatu
Yang jadinya fun untuk dijalani.
Menahan diri dari hawa nafsu, amarah, menguji kesabaran.
Terus juga di saat ini kan kita bulan pengampunan ini.
Banyak-banyak ibadah, misalnya seperti baca Quran.
Atau buka puasa bersama dengan teman-teman atau dengan anak yatim gitu.
Jadi banyak sekali manfaat yang bagi mereka juga.
Satu apa ya, bulan yang penuh barokah gitu.
Ini yang sebelah saya sih.
Sebenarnya saya ingin sekali menyenggolnya.
Karena dari tadi diam saja ya.
Untuk iya sedang menikmati ini kayak ini menu kesukaannya.
Oke, kita cut sampai situ.
Kalau untuk Kevin sendiri nih.
Saya ingin tahu bocoran untuk resolusi tahun ini.
Ada tidak menikahkah, membuat lagu baru kah, atau grup baru ini?
Kalau resolusi tahun ini sih mungkin.
Saya baru orbitkan artis Jepang juga sih.
Idol group Jepang namanya Enka Girls.
Terus paling saya juga baru launching Music Network Marketing, perusahaan baru sih di Viral.
Sama ya paling tetap maintain Vierratale sama Kevin and the Red Rose-nya.
Jadi ya fokus di musik sih intinya.
Terima kasih Mas Addie MS, Mbak Memes dan keluarga.
Ya, itulah tadi keseruan.
Sahur di keluarga ADMS.
Saya sudah tidak sabar untuk ikut mencicipinya.
Kembali ke studio.
Thank you Mas Adi, Mbak Memes, Tristan, Kevin, juga Vina.
Selamat menikmati santap sahur.
Saya ngiri karena di sebelahnya Kevin.
Yang kiri itu.
Apa coba?
Maksudnya.
Tuh, jangan mau kalah.
Saya tadi makan ayam juga, tapi ayam suwir-suwir.